Kesalahan dan kehilapan.
Apalagi banyak sekali batu sandungan.
Yang kita alami di dalam mencapai tujuan yang mulia ini.
Nah, benar itu.
Baru hari ini.
Haji Sulam itu jujur dan amanah.
Kalau untuk besok-besok?
Ya, kagak tahu.
Lu memang anak yang berbakti sama orang tua.
gimana rasa yang lu punya untuk berbakti marung tua
Orang tua lagi kesusahan.
Lu udah bisa nutupi rasa malu orang tua di depan umum.
Kalau kita tahu ke mana perginya tuh penipu, duitnya pasti bisa kita beliin emas ya, Bay. Iya, Mi. Gua jadi sedih denger lu ngomong. Udah deh, Bah. Lebih baik Abah tuh sekarang selesaiin urusan cashbox ini yang udah jadi fitnah sama orang. Terutama kepada Haji Sulam, Abah. Lo kok masih ngebelain dia aja sih? Bukan ngebelain Abah lo. Umi tuh kenapa sih? Udah dibantuin juga kayaknya alergi banget deh dengan
Sama Haji Sulam. Aneh deh Rum tuh. Bikin kurang ajar aja dia tuh sama orang tua itu. Bah, pinjemin sebentar buat ngademin hati. Kagak, Mi. Lu jangan macam-macam ya. Abah nggak mau pusing.
gue jadi sedih denger lu ngomong
Lu kagak takut neraka jahanam? Neraka jahanam.
Yang diomongin. Apa nggak ada lagi omongan yang lain?
Udah deh, masa bodoh. Biar Abah sendiri yang jadi neraka jahanam. Gue kesel. Ayah, bikin pusing mulu nih ini nih. Kagak mau kalah. Assalamualaikum.
Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Tadi waktu sholat asar.

Buku pembukaan masjid. Tolong ya, Pak Haji Sulam. Mohon maaf, Pak Ustadz. Bagaimana kalau
Kalian kita menunggu Bapak Haji Muhyiddin. Sebab kebetulan beliau ini.
udah dibantuin juga kayaknya alergi banget deh dengan nama haji sulam
Kabar, Pak? Katanya ada yang mau.
Nyumbang. Ya, sekalian nanti saya catat dan sekalian saya rekap dan kita cocokkan dengan isi yang ada di.
Sulam karena sampai.
Beliau Haji Sulam ini hampir-hampir bersumpah.
Terus terang saja, semua ini saya lakukan karena uang ini.
Amanat umat.
Udah urusan umat, saya sangat.
lu kagak takut neraka jahanam
Senang mendengarnya. Tempo hari kotak ini saya ambil lagi dari Haji.
Karena saya pikir pelajaran berhati-hati itu sudah cukup. Nah, sekarang dipersilakan.
Akan buka pembukaannya dan sekalian dicocokkan dengan isi uang yang di kotak ini.
masa bodoh biar abah sendiri yang jadi neraka jahanam
Sangat yakin kalau Pak.
Haji orang yang amanah. Sebenarnya selama ini kerewelan saya itu adalah cuma untuk mengetes. Mau membuktikan seberapa besarnya kejujuran.
Tapi sebagai manusia biasa, saya.
Banyak sekali.
Yang mulia ini. Nah, benar itu. Jadi kesimpulannya, baru hari ini Haji Sulam itu jujur dan.
Kebaikan dari Allah Subhanahu wa taala tercurah buat kita semua. Amin amin. Ngomong-ngomong, Mang Ojo nggak. Ya.
Pribadi. Jadi gimana, Rum? Kamu jadikan ikut bantuin ngajar di TPQ? Ya, cuma anak-anak yang di
Yang kita dapatkan akan berlipat ganda.
Kalau kita ikhlas. Iya Zul, tenang aja. Saya juga mau banget kok ngajar di TPQ itu.
Kita berangkat sekarang aja.
Ya, yang penting sekarang kita adaptasi dulu aja dengan lingkungannya.
Bah, ini temennya Rum, Zul namanya.
Yang Rum ceritain itu ke Abah.
Nah, Zul ini mau ngajak Rum untuk ngajar di TPQ-nya.
Saya mohon izin Pak Haji untuk mengajak Rum melihat lokasinya.
Ya udah, nggak apa-apa.
Tapi ingat, Rum, jangan coba-coba temui Robi.
Awas kalau Babe tahu.
Iya, Abah. Udah gak enak kalau temen Rum denger nanti.
Rum pergi dulu ya, Bah.
Sampai jumpa.